Informasi berikutnya, saudara, seorang pekerja anak berusia 13 tahun di Makassar tewas di rumah atasannya di Kabupaten Pinrang, Sulawesi Selatan.
Diduga kematian anak di bawah umur ini dianiaya oleh atasan dan rekan kerja korban saat bekerja di sebuah kafe.
Korban FH yang bekerja sebagai pelayan kafe ini diantar oleh atasan serta empat orang rekan kerjanya ke Makassar dalam kondisi meninggal dunia.
Kepada ibu korban, FH disebut meninggal dunia karena terjatuh di kamar mandi.
Keluarga korban merasa janggal karena kondisi tubuh banyak memar dan bekas pukulan.
Keluarga kemudian membawa korban ke Rumah Sakit Bhayangkara Makassar untuk dilakukan otopsi.
Pihak kepolisian dari PPA Polres Pinrang telah memanggil 4 orang sebagai saksi.
Salah satunya yakni pemilik rumah yang juga merupakan atasan dan rekan kerja korban selama bekerja di kafe.
Sementara di Polres Pinrang, sementara kita minta keterangan semuanya.
Karena sambil menunggu juga hasil pemeriksaan awal dari otopsi jenazah terhadap korban.
Ada berapa saksi yang diperiksa?
Ini sekitar 4 atau 5.